Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno meluncurkan logo resmi untuk kampanye Pilkada 2017.
Dan logo ini dinamai Salam Bersama dengan simbol 5 jari.
Salam lima jari menjadi simbol pasangan Anies Sandi dalam gelaran kampanye yang akan berlangsung mulai 26 Oktober mendatang.
Salam ini terinspirasi dari Presiden pertama Republik Indonesia, Soekarno.
Anies Sandi menilai salam lima jari merupakan lambang kehangatan dan kebahagiaan serta kemerdekaan bagi warga ibu kota. Baiklah, Anies dan Bang Sandi, calon gubernur kita 2017 2000.
Anies Sandi mengimbau logo salam bersama ini bisa dipakai secara bebas dalam berbagai atribut di masyarakat.
Jadi hari ini kita meluncurkan logo Salam Bersama.
Ini adalah logo untuk kita menyapa semua, terbuka, seia sekata.
Dan lambang ini adalah.
Lambang ketulusan warga Jakarta untuk menyambut sesama.
Ini juga yang dipakai di patung Selamat Datang di Bundaran HI.
Dan kita ingin agar ini menyimbolkan suasana kota yang hangat, suasana kota yang bahagia.
Karena itu kita mengkampanyekan logo ini, salam bersama ini, untuk kita maju bersama.